Pak Rete itu kan RT.
Jenderal di kampung sini.
Masa masih percaya aja sama cerita hantu oma Belanda?
Gimana pun caranya, Pak Rete harus bisa buktiin.
Dan nyelesain masalah ini supaya warga nggak makin resah.
Pak Rete masih mau takut?
Jadi nggak mau nyelesain masalah ini?
Jangan takut sama hantu, jangan takut sama hantu.
Tenang aja, bukan hantu ini.
Lah, kok gitu sih, Dap?
Bukan curang Mosi.
Aku mau ke tempatnya Zara.
Soalnya aku khawatir sama dia.
Biarin aja Adam balik.
Kan masih ada aku.
Kamu temenin aku ya di sini.
Yaudah aku masuk dulu ya.
Aku harus cari tahu siapa sebenarnya.
Oma Belanda itu.
ditambah semoga kita
Oma, maaf, Oma, April.
Maaf, Ma, please, Ma.
Pergi kamu dari rumah saya.
Pergi dari rumah saya.
Pulang dari sini. Kami mau menutup tempat ini. Oh, ya udah deh, Pril. Kita pulang aja. Yuk.
Hati-hati aja ya. Iya, Pak. Mochi, Mochi. Apa? Ternyata hantu oma Belanda itu beneran.
Takut deh, cepat pulang yuk. Takut. Aduh.
Kenapa? Ini udah orang baru namanya Don.
Oh iya, bagus bagus. Eh, bukannya patroli, ngapain sih di sini?
Nganu loh, Pak, maaf ya. Aku tuh sebetulnya kepalaku mumet, Pak, pusing. Kok kedengkul? Maksud.
Begini loh, Pak. Mumet pusing, Pak. Kalau saya sakit perut, Pak RT. Perut? Kalau saya sakit hati, Pak RT.
Ah, kalian ini alasan aja nggak mau patroli.
Takut sama oma Belanda ya kan?
Sana patroli, ntar saya ngikut dari belakang. Wah.
Kalau begitu bagus, Pak RT.
Karena malam hari ini saya akan patroli juga.
ayo deh sekarang kembali tempat

Gue pikir gue doang yang takut.
Mereka juga takut ya.
Sayang banget itu rumah ya.
Bagus-bagus mau dirubuhin.
Ada aja masalahnya ya.
Ini kenapa muringkak gini ya?
Ini dalaman siapa?
Kok ada delman di sini?
Siapa yang punya delman daerah sini?
Ke arah sana delmannya?
Mau ke arah sana ya?
Hati-hati, itu mah rumah.
Gini hantunya. Oba. Oba Belanda. Ah. Kayak gini. Ngapain lu pelong-pelong ke orang? Kayak gini hantunya. Oba.
Aduh, aduh, aduh. Ih, Pak Rete.
Modus aja. Setiap ada saya pasti langsung nomprok-nomprok dari belakang main peluk-peluk.
Aja. Saya bukan cewek murahan, enak aja. Maaf, maaf, bukan modus ini mah. Cuman saya tuh lagi.
Aduh, saya bisa tengsin nih kalau ngaku takut.
Aduh, bisa-bisa diledekin terus sama si Bu Ranti.
Pak Rete lagi kenapa?

Ntar pas lagi cer dari bawah.
Pak Rete, aku kotor.
Bener kan? Pak Rete lagi ketakutan.
Pasti tadi habis ketemu hantu oma Belanda ya?
Bohong dosa, masuk neraka, dibenci sama Allah.
Jenderal di kampung sini.
Masa masih percaya aja sama cerita hantu oma Belanda?
Gimana pun caranya, Pak Rete harus bisa buktiin.
Dan nyelesain masalah ini supaya warga nggak makin resah.
Pak Rete masih mau takut?
Jadi nggak mau nyelesain masalah ini?
Jangan takut sama hantu, jangan takut sama hantu.
Tenang aja, bukan hantu ini.
Begitu ada wow.
Napas aja susah.
Hei, pokoknya Pak Rete harus nyelesain masalah ini.
Ih, Bu Ranti nakutin ke oma Belanda.
Hah? Maksud Pak Rete?
Oma Belanda kan udah nenek-nenek no.
Nanti kalau Bu Ranti udah tua.
Pasti lebih nyeremin dari oma Belanda.
Heh, Pak Rete kalau ngomong jujur tuh dalam hati aja ya.
Iya, berarti saya nyeremin dong.
Pokoknya saya akan segera membatalkan.
Pembongkaran rumah tuanya si Oma Belanda itu.
Ya Allah, Pak Rete.
Kalau cuma dibongkar mah gak akan nyelesain masalah tuh.
Supaya si Oma Belandanya tenang di sana.
Kita sebagai manusia harus saling menghargai.
Sama yang masih hidup atau yang sudah.
Kikikikik.
Kalau gitu Pak Rete aja yang berteman baik sama.
Kik.
Saya mau pulang, mau makan martabak.
Berhenti, berhenti.